Konklusi, berdasarkan penilaian atas fakta dan hukum sebagaimana diuraikan di atas.
Eksepsi termohon dan eksepsi pihak terkait berkenaan dengan kewenangan mahkamah.
Serta eksesi pihak terkait mengenai tenggang waktu pengajuan permohonan.
Dan kedudukan hukum adalah tidak beralasan menurut hukum.
Mahkamah berwenang mengadili permohonan aku.
Permohonan diajukan masih dalam tenggang waktu yang ditentukan oleh peraturan perundang undangan.
Pemohon memiliki dugaan hukum untuk mengajukan permohonan aku.
Eksepsi termohon berkenaan dengan pokok permohonan adalah tidak beralasan menurut hukum.
Permohonan pemohon tidak berdasarkan hukum untuk seluruhnya.
Berdasarkan Undang-Undang Dasar Negara Indonesia tahun 1945.
Undang Undang Nomor 24 Tahun 2003 tentang Mahkamah Konstitusi.
Ubah terakhir dengan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2020 dan seterusnya dianggap dibacakan.
Amar putusan mengadili dalam eksepsi.
Menolak eksepsi termohon dan pihak terkait untuk seluruhnya.
Dalam pokok permohonan, menolak permohonan pemohon untuk seluruhnya.
Pendapat berbeda atau dissenting opinion.
Mahkamah Konstitusi aku terdapat pendapat berbeda atau dissenting opinion.
Dari tiga orang hakim konstitusi, yaitu Hakim Konstitusi Saldi Isra.
Hakim Konstitusi Eni Nurbaningsih.
Dan Hakim Konstitusi Arief Hidayat sebagai berikut.
Terima kasih Pak Ketua.
Saya hanya akan bacakan ringkasan dari dissenting ini.
Menimbang bahwa sebelum sampai pada materi pokok atau inti.
Pendapat berbeda atau dissenting opinion.
Saya akan menguraikan terlebih dahulu berkenaan dengan pemilu yang jujur dan adil.
Sebagai bagian azas atau prinsip fundamental pemilu yang diatur dalam Undang-Undang Dasar 1945 sebagai berikut.
Setelah membaca Undang Undang Dasar 1945 secara komprehensif.
Dapat dipahami bahwa sistem politik demokrasi yang hendak dibangun.
Adalah demokrasi yang bermartabat dalam kerangka persatuan dan kesatuan bangsa.
Untuk itu, Undang-Undang Dasar 1945.
Menegaskan bahwa pemilu sebagai mekanisme demokrasi harus dijalankan secara jujur dan adil.
Hal itu yang menjadi alasan mengapa pasal 22E ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945.
Mengatur azas langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, adil.
Dan berkala setiap 5 tahun sekali sebagai azas pemilu.
Norma tersebut merupakan azas atau prinsip dasar kontestasi pemilu.
Agar sistem demokrasi yang dicita citakan Undang Undang Dasar 1945 dapat dicapai.
Pada saat yang sama juga akan menjadi benteng atau perisai.
Agar demokrasi tidak dibelokkan ke arah sistem politik.
Yang secara esensial bukan sistem politik yang demokratis.
Paragraf berikutnya dianggap dibacakan.
Berbagai prinsip dan kriteria pemilu jujur dan adil.
Praktek yang akan terjadi dalam pemilu.
Dapat dipahami, tidak cukup sekadar diukur dari aspek aturan.
Dan tersedianya mekanisme penyelesaian masalah hukum pemilu.
Melainkan juga mencakup aspek kesetaraan hak warga negara.
Dan kontestasi yang bebas serta harus berada dalam level yang sama.
Dengan demikian, persaingan yang bebas dan adil antar peserta.
Kontestasi yang harus dimulai dan berada pada titik awal.
Yang satu level atau sama level.
Tak hanya itu, dalam kontestasi persaingan yang adil dan jujur.
Dipahami pula sebagai upaya menempatkan hak pilih warga negara.
Sebagai hak konstitusional atau constitutional rights.
Yang harus dihormati secara setara.
Tanpa adanya sikap dan tindakan curang di dalamnya.
Berdasarkan kerangka teori sebagaimana diulas di atas.
Maka konsep pemilu jujur dan adil yang dikendaki Undang Undang Dasar 1945.
Dapat dibagi menjadi dua, yaitu pemilu jujur dan adil secara prosedural.
Serta pemilu jujur dan adil secara substansial. Selanjutnya.
Melampaui batas keadilan prosedural.
Azas jujur dan adil dalam pasal 22 E ayat 1 Undang-Undang Dasar.
Hendak berhenti pada batas keadilan prosedur semata.
Jujur dan adil dalam norma konstitusi tersebut.
Menghendaki sebuah keadilan substantif.
Bila mana hanya sebatas keadilan prosedural.
Asas pemilu jujur dan adil dalam Undang Undang Dasar 1945 tersebut.
Sebab pemilu pada masa Orde Baru pun berjalan memenuhi segala prosedur yang ada.
Yang dilaksanakan memenuhi standar mekanisme yang ditentukan.
Dalam undang undang pemilu ketika itu.
Namun secara empirik, pemilu Orde Baru tetap dinilai curang.
Karena secara substansial pelaksanaan pemilunya berjalan dengan tidak fair.
Baik karena faktor pemihakan pemerintah pada salah satu kontestan pemilu.
Maupun karena faktor praktek penyelenggaraan pemilu.
Yang tidak memberi ruang kontestasi yang adil bagi semua kontestan pemilu.
Oleh karena itu, azas jujur dan adil dalam norma pasal 22E ayat 1 Undang-Undang Dasar.
Menghendaki sebuah keadilan dan kejujuran pemilu yang lebih material.
Jujur dan adil yang dikendaki bukan hanya sekadar sikap patuh pada aturan.
Melainkan sikap tidak berlaku curang, tidak berbohong.
Dan tidak memanipulasi atau memanfaatkan celah hukum atau kelemahan aturan hukum.
Yang ada untuk melakukan tindakan yang secara esensial merupakan praktek curam dalam sebuah konstatasi.
Artinya, jujur dan adil dalam pemilu yang diinginkan konstitusi.
Hakiki dari arti kejujuran keadilan itu sendiri.
Dalam arti ukuran kejujuran dan adil bukan sebatas melihat dari sisi formalitas prosedur hukum.
Melainkan juga mencakup aspek yang berada di atas hukum.
Yaitu etika inkasu etika dalam kontestasi pemilu.
Etika dimaksud meliputi aspek bagaimana aturan main pemilu dirumuskan.
Proses pelaksanaan yang tunduk pada sikap jujur dari semua pihak.
Dan kehendak untuk menahan diri oleh semua pihak untuk tidak memanfaatkan kelemahan hukum pemilu untuk berlaku curang.
Pemilu jujur dan adil sesuai dengan kehendak konstitusi adalah pemilu yang diikuti dengan sikap penuh ketulusan.
Dan tidak berbohong, tidak curang, dan tidak memanipulasi dengan jalan apa pun.
Pemilu jujur dan adil adalah pemilu yang diikuti dengan sikap apa adanya.
Di mana antara pemilih dan calon yang dipilih sama sekali tidak terikat.
Oleh sebuah praktek transaksi politik yang tidak didasarkan pada sikap dan tindakan yang mencederai kejujuran dan keadilan pemilu.
Sehingga bermuara pada rusaknya pemilu yang berintegritas.
Menimbang bahwa berkenaan dengan semangat untuk mewujudkan azas jujur dan adil tersebut.
Sebagaimana telah ditegaskan dalam putusan akuo dan telah dipraktekkan serta menjadi pendirian sejak memutus perselisihan tentang hasil pemilu presiden.
Mahkamah tidak hanya memutus sebatas angka angka statistik semata.
Apabila mahkamah dipasung dan dibatasi itu hanya menilai atau memeriksa angka semata.
Sama saja dengan menurunkan derajat amanah konstitusi dalam menjaga nilai nilai konstitusi atau constitutional values.
Mahkamah tidak membatasi diri untuk hanya memeriksa dengan kesal.
Memeriksa dugaan kesalahan penghitungan atau perbedaan selisih suara semata.
Dalam hal ini, untuk mewujudkan roh pasal 24 ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945.
Dalam menyelenggarakan peradilan guna menegakkan hukum dan keadilan.
Mahkamah tidak memasung dirinya dengan tafsir sempit, hanya sebatas angka.
Jikalau mahkamah memasung dirinya hanya sebatas angka.
Upaya mewujudkan pemilu berintegritas tidak ubahnya seperti mencari jarum dalam tumpukan jerami.
Perdebatan perihal apakah mahkamah hanya berwenang untuk memeriksa perselisihan angka saja harus diakhiri.
Mahkamah akan terus dan harus terus berfokus pada memeriksa berbagai persoalan yang dapat memengaruhi hasil pemilu.
Saya menyadari konstren waktu dalam proses pembuktian dalam persidangan perselisihan hasil pemilu presiden dan wakil presiden.
Sangat terbatas dan relatif sangat singkat.
Sebagai seorang hakim, saya memandang bahwa karakteristik pembuktian tersebut harus ditempatkan dalam kerangka untuk memberikan.
Atau menumbuhkan keyakinan hakim dengan menggunakan standar yang tidak mungkin disamakan dengan pembuktian material.
Yang ketat menggunakan prinsip beyond a reasonable doubt.
Hakim tidak boleh memutus tanpa adanya dasar bukti sama sekali.
Seorang hakim konstitusi dapat memutus sepanjang bukti yang ada dan fakta yang diperoleh dalam persidangan masih relevan.
Serta menambah keyakinan pada diri hakim dalam menjalankan fungsi peradilan konstitusi sebagai amanat pasal 24C ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945.
Menimbang bahwa sekalipun tidak tunduk pada persoalan angka semata.
Mahkamah telah menyatakan permohonan pemohon tidak beralasan menurut hukum untuk seluruhnya.
Terhadap pertimbangan hukum mahkamah dalam menanggapi dalil dalil pemohon.
Pada pokoknya saya memiliki posisi hukum serupa pada sebagian isu tersebut.
Terkecuali untuk beberapa persoalan yang menjadi tumpuan perhatian saya.
Termasuk sebagian argumentasi dalam permohonan.
Ada dua hal yang membuat saya mengambil haluan untuk berbeda pandangan dengan pendapat mayoritas majelis hakim.
Yang dianggap menjadi alat untuk memenangkan salah satu peserta pemilu presiden dan wakil presiden.
Dua, perihal keterlibatan aparat negara, pejabat negara.
Atau penyelenggara di sejumlah daerah.
Karena tidak mudah untuk membelahnya secara tegas.
Kedua masalah tersebut akan diuraikan secara berkelindan sebagai berikut.
Bahwa pemohon mendalilkan persoalan di atas dalam uraian yang tersebar dalam berbagai
Tanpa bermaksud menyederhanakan permasalahan tersebut.
Melainkan mempermudah dalam menjawab dalil permohonan.
Saya tidak akan menanggapinya dengan memperinci setiap uraian dalil dalam permohonan.
Saya mengambil inisiatif untuk menanggapi dalam dua bahagian besar.
Pertama, melihat aspek dalil dan fakta yang dikemukakan secara konkret dan spesifik.
Kemudian melihatnya secara umum dalam konteks pengelolaan anggaran negara.
Dan pelaksanaan program pemerintah dalam kurun waktu.
Yang berdekatan dengan penyelenggaraan pemilu.
Dalam permohonannya, pemohon mengungkapkan fakta dan kejadian tertentu secara spesifik.
Yaitu dukungan yang diberikan presiden terhadap pihak terkait.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2.
Dukungan dimaksud sebagaimana dalil pemohon dilakukan dengan cara mengalokasikan anggaran negara tertentu.
Dan diwujudkan melalui pelaksanaan program pemerintah berupa penyaluran dana bantuan sosial.
Ditambahkan oleh pemohon, salah satu mekanisme penyaluran bantuan sosial dilakukan.
Dan atau dikemas beriringan dengan kunjungan kerja presiden ke beberapa daerah.
Cara demikian umum pemohon merupakan bentuk kampanye terselubung.
Dan memberi kontribusi besar atau signifikan terhadap penambahan suara pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2.
Namun demikian, fakta konkret sebagaimana menjadi objek.
Penilaian di atas tidak bisa dilepaskan secara kontekstual atas pengaruh dari unsur-unsur lain yang menimbulkan hubungan sebab akibat.
Sebagaimana membaca teks, maka membaca tidak hanya melihat pada huruf huruf mati yang ada di hadapannya.
Melainkan harus pula mengetahui latar belakang susunan kata dan kalimat untuk dapat memahami makna dari teks dimaksud.
Begitu pula halnya dengan membaca sebuah peristiwa, kejadian itu tidak mungkin berdiri sendiri.
Tanpa ada peristiwa lain yang memengaruhinya.
Oleh karena itu, saya akan menilai dalil yang diutarakan pemohon mengenai penyaluran bantuan dana bantuan sosial.
Yang dikaitkan dengan pengaruhnya bagi penambahan suara pasangan calon yang mendapat dukungan presiden secara kontekstual.
Hal ini pun sejatinya yang menjadi pertimbangan mahkamah secara umum dengan mengambil inisiatif untuk memanggil dan meminta keterangan beberapa menteri dalam persidangan.
Saya percaya mahkamah pun ingin menggali lebih dalam terhadap dalil dalil dan fakta yang diungkapkan oleh pemohon.
Dan memeriksa silang dalil tersebut kepada pihak yang berwenang berkenaan dengan penyaluran dana bantuan sosial.
Dikaitkan dengan unsur unsur lain yang menimbulkan relasi sebab akibat.
Ada beberapa hal penting yang menjadi pertimbangan saya terkait dengan isu penggunaan bantuan sosial.
Untuk menilainya dalam konteks yang lebih umum.
Yaitu mengenai hakikat keuangan negara.
Dan tugas pemerintahan serta pelaksanaan program pemerintah yang diimplementasikan berhimpitan dengan waktu penyelenggaraan pemilu.
Inkasu tahap kampanye dan pemungutan suara.
Yang menjadi persoalan besar dalam kaitan antara penggunaan uang dalam pemilu adalah berkenaan dengan sumber dana tersebut.
Jikalau uang yang digunakan peserta pemilu bersumber dari keuangan publik atau anggaran negara.
Maka derajat persoalan yang harus dihadapi.
Akan bertambah berkali lipat.
Sebab penggunaan keuangan negara yang tidak sesuai dan dapat diartikan sebagai penyalahgunaan kekuasaan.
Hakikat keuangan negara harus dipergunakan bagi kepentingan umum yang sebesar besarnya kemakmuran rakyat. Pasal 23 ayat 1.
Tanpa boleh ditunggangi untuk kepentingan yang bersifat pribadi maupun segelintir kelompok.
Dalam konteks penyelenggaraan pemilu presiden.
Program pemerintah tidak sepenuhnya dapat dilekatkan dengan aspek teoritis dalam konsep political budget cycle.
Sebab tidak terdapat petahana dalam pemilihan presiden dan wakil presiden.
Presiden yang saat ini memegang jabatan tidak menjadi peserta pemilu.
Meskipun sebagai pribadi, orang yang sedang memegang jabatan tersebut.
Tetap memiliki hak untuk memberikan dukungan politiknya kepada salah satu pasangan calon peserta pemilihan.
Konsekuensinya, ia juga diberi dan memiliki kesempatan untuk melakukan kampanye dalam rangka mempengaruhi pemilih.
Untuk memberikan suaranya kepada pasangan calon yang didukungnya.
Akan tetapi, dukungan tersebut semestinya adalah dalam kapasitasnya sebagai pribadi.
dan bukan sebagai pemegang kekuasaan pemerintah yang masih harus menyelesaikan program program pemerintahnya
Inilah kemudian yang menjadi sulit untuk menilai tindakan seorang presiden sebelum dan selama penyelenggaraan pemilu.
Orang yang memegang jabatan tinggi tertinggi di jajaran pemerintahan tersebut dapat saja berdalih bahwa.
Percepatan program yang dilakukannya adalah dalam rangka menyelesaikan program pemerintahan yang akan habis masa jabatannya.
Namun program dimaksud pun dapat digunakan sebagai kamuflase dan dimanfaatkan sekaligus sebagai piranti dalam memberikan dukungan atas pasangan calon peserta pemilihan.
Presiden dan wakil presiden. Dalam upaya menilai dan memutus persoalan ini dengan
Memeriksa secara saksama bukti-bukti yang disampaikan oleh para pihak dalam persidangan.
Ditambah dengan keterangan yang disampaikan oleh para menteri. Fakta persidangan menunjukkan.
Bahwa aturan prosedural pengelolaan anggaran negara telah dilalui secara patut dan layak.
Sehingga dalam proses dan tata kelola tidak mengindikasikan ada kesalahan administrasi.
Namun demikian, tugas utama seorang hakim adalah memutus perkara yang diajukan kepadanya.
Kehadapannya secara adil. Selain itu, hakim harus menemukan kebenaran sesuai dengan fakta.
Dan didukung oleh bukti yang meyakinkan. Dalam menjalankan kewenangan untuk memutus perselisihan.
Hasil pemilu presiden dan wakil presiden, pemeriksaan persidangan yang dilakukan mahkamah.
Didominasi oleh karakteristik untuk melakukan penilaian terhadap fakta atau.
Terlebih apabila dalam dalil dalil yang diajukan pemohon mengemukakan argumentasi.
Atas terjadinya pelanggaran pada aturan pemilu, fakta tersebut pun sedapat mungkin diukur.
Berdasarkan norma dalam aturan hukum pemilu. Saya meyakini bahwa tidak ada hukum, diulangi, saya meyakini bahwa tidak ada aturan hukum yang sempurna.
Terlebih sempurna, kecuali hukum yang dibuat oleh Yang Maha Kuasa. Aturan hukum yang disebut.
Dan mengatur secara rinci setiap tindakan manusia hanyalah klaim dari pembentuknya semata.
Senantiasa akan ada dan ditemukan celah aturan hukum dan kemudian dapat dimanfaatkan untuk.
Memenuhi kepentingan pribadi dan terlindung dari ancaman pelanggaran norma hukum.
Begitu pula halnya dengan hukum pemilu. Ada celah hukum dalam hal aturan mengenai penggunaan.
Anggaran negara melalui pengejawantahan program pemerintah pada masa yang berdekatan.
Atau berhimpitan dengan penyelenggaraan pemilu.
Di samping itu, pada kasus pemilu presiden dan wakil presiden tahun 2024 pun terdapat.
Kekhususan dalam hal posisi presiden yang bukan berstatus sebagai petahana, bukan menjadi.
Pihak yang terlibat sebagai peserta pemilu, melainkan sebagai pihak yang dinilai memberikan.
Dukungan terhadap salah satu pasangan calon. Hal ini memicu pandangan kritis yang disampaikan.
Oleh sebagian kelompok masyarakat. Dampak yang dikhawatirkan adalah peserta pemilu tidak.
Kontestasi yang sama. Terlebih fakta hukum yang ada di sekitar atau pada tahap.
Kampanye berlangsung, kunjungan presiden ke daerah menunjukkan peningkatan intensitas dibandingkan.
Biasanya. Faktor yang mendukung hal tersebut antara lain adalah keadaan adanya celah aturan hukum.
Dalam undang-undang pemilu yang berpeluang dimanfaatkan. Perumpamaan kondisi demikian.
Ibarat banyak orang melihat asap mengepul membubung tinggi, tapi tiada satupun yang
Dapat menemukan titik api yang menjadi sumber asap itu. Pada titik inilah moralitas atau etika.
Memainkan peran penting agar tidak memanfaatkan celah atau kekosongan aturan hukum, legal loopholes.
Bagaimanapun dampak dari dukungan tersebut kepada salah satu peserta pemilu menyebabkan.
Ketidaksetaraan peserta dalam kontestasi perebutan suara rakyat. Padahal salah satu bentuk nyata.
Perwujudan azas adil dalam pemilu adalah adanya upaya para peserta pemilu berada.
Pada posisi yang setara. Suasana kebatinan demikian seharusnya dipahami semua penyelenggara pemilu dan.
Pejabat negara untuk menerapkan standar etika tertinggi, the highest moral standard. Berdasarkan
Pertimbangan di atas secara kelembagaan, saya memahami posisi mahkamah atau mayoritas hakim.
Yang terkendala oleh banyak pertimbangan, terutama soal bukti dan penilaian atas bukti yang sehingga.
Tidak dapat bergerak lebih jauh. Namun demikian, secara pribadi sebagai hakim, saya memiliki keyakinan yang
Hakim saya memiliki keyakinan yang berbeda dengan sebagian hakim yang lain. Dalam hal ini terdapat fakta persidangan.
Perihal pemberian atau penyaluran bansos atau.
Sebutan lainnya yang lebih masif dibagikan pada rentang waktu yang berdekatan atau berhimpitan dengan pemilu.

Yang disebut dengan electoral incentive. Keterlibatan beberapa menteri aktif yang menjadi tim kampanye.
Dalam membagi bansos terasosiasi dengan jabatan presiden secara langsung maupun tidak langsung.
Sebagai pemberi bansos memunculkan atau setidaknya berpotensi.
Atas adanya konflik kepentingan dengan pasangan calon.
Sementara itu merujuk fakta yang terungkap dalam proses persidangan.
Menteri yang terkait langsung dengan tugas tersebut, inkasu Menteri Sosial, yang seharusnya memiliki
Tanggung jawab terhadap pemberian bansos, menyampaikan keterangan bahwa tidak pernah terlibat.
Dan atau dilibatkan dalam pemberian atau penyaluran bansos secara langsung di lapangan.
Selain itu diperoleh pula fakta dalam persidangan bahwa terdapat sejumlah menteri aktif.
Yang membagikan bansos kepada masyarakat, terutama selama periode kampanye.
Kunjungan ke masyarakat itu hampir selalu menyampaikan pesan bersayap yang dapat dimaknai.
Sebagai bentuk dukungan atau kampanye terselubung bagi pasangan calon tertentu.
Padahal ketika kegiatan para menteri membagikan dana bansos atau dana lain yang berasal dari
APBN, norma pasal 281 ayat 1 Undang-Undang Pemilu antara lain menyatakan, menteri harus
Memenuhi ketentuan tidak menggunakan fasilitas dalam jabatannya kecuali fasilitas pengamanan bagi.
Pejabat negara sebagaimana diatur dalam ketentuan peraturan perundang-undangan dan menjalani cuti di luar.
Tanggungan negara. Berdasarkan pertimbangan hukum dan fakta tersebut, pembagian bansos atau nama
Lainnya untuk kepentingan elektoral menjadi tidak mungkin untuk dinafikan sama sekali.
Oleh karena itu, saya mengemban kewajiban moral atau
Moral obligation untuk mengingatkan guna mengantisipasi dan mencegah terjadinya pengulangan.
Atas keadaan serupa dalam setiap kontestasi pemilu. Terlebih dalam waktu dekat yang hanya.
Berselang berbilang bulan dan akan dilaksanakan pemilihan kepala daerah dan wakil kepala daerah.
Serentak secara nasional. Penggunaan anggaran negara atau daerah oleh petahana, pejabat negara.
Atau oleh kepala daerah demi memenangkan salah satu peserta pemilihan yang didukung.
Hukumnya dapat dimanfaatkan sebagai celah hukum dan dapat ditiru menjadi bahagian dari.
Strategi pemilihan. Dengan menyatakan dalil akuo terbukti, maka akan menjadi pesan jelas dan efek.
Kejut, deterrent effect kepada semua calon kontestan dalam pemilihan kepala daerah dan wakil kepala.
Daerah bulan November 2024 yang akan datang untuk tidak melakukan hal serupa. Dengan demikian saya
Berkeyakinan bahwa dalil pemohon terkait dengan politisasi bansos beralasan menurut hukum.
Bahwa dalam kaitan dengan dalil di atas, pemohon mengemukakan beragam tindakan yang dilakukan oleh.
Aparat atau penyelenggara negara disertai dengan alat bukti untuk mendukung argumentasinya.
Dalam persidangan, termohon telah menyampaikan sanggahan terhadap beberapa dalil yang disampaikan.
Pemohon dan Bawaslu serta pihak terkait pun telah memberikan keterangan serta bantahan ihwal.
Dalil aku. Salah satu posisi atau jabatan pemerintah yang kerap muncul dalam fakta persidangan adalah
Persoalan netralitas penjabat atau PJ kepala daerah dalam proses pemilu. Sebagaimana kita pahami, PJ.
Kepala daerah yang terdapat di sekitar, maaf, PJ kepala daerah yang terdapat di sekitar tahapan pemilu 2024, ini maaf tolong diperbaiki 2024, termasuk pemilu presiden dan wakil.
Presiden merupakan konsekuensi masa transisi menuju penyelenggaraan pemilihan kepala daerah.
Dan wakil kepala daerah serentak pada bulan November dua ribu.
Sebagai PJ kepala daerah, mereka bukan berasal dari hasil pemilu, tapi ditunjuk oleh pejabat yang
Berwenang inkasu Menteri Dalam Negeri atau Presiden secara normatif eksistensi PJ Kepala.
Daerah didasarkan pada norma 201 ayat 9, ayat 10, dan ayat 11 Undang-Undang 10 2016. Artinya, pengisian
PJ kepala daerah telah direncanakan dan diatur jauh sebelum penyelenggaraan pemilu 2024. Selain
itu penggerahan kepala desa pun menjadi fakta yang dilaporkan dan juga muncul di persidangan
Setelah membaca keterangan Bawaslu dan fakta yang terungkap di persidangan serta mencermati alat bukti.
Para pihak secara saksama. Saya menemukan bahwa terdapat masalah netralitas PJ kepala daerah dan.
Pengerahan kepala desa yang terjadi antara lain di Sumatera Utara, Jakarta, Banten, Jawa Tengah.
Kalimantan Barat, dan Sulawesi Selatan. Adapun bentuk ketidaknetralan PJ kepala daerah di antaranya.
Berupa penggerakan ASN, pengalokasian sebagian dana desa sebagai dana kampanye, ajakan terbuka.
Untuk memilih pasangan calon yang memiliki komitmen untuk melanjutkan IKN, pembagian bantuan sosial.
Atau bantuan lainnya kepada para pemilih dengan menggunakan kantong yang identik dengan identitas.
Pasangan calon tertentu, penyelenggaraan kegiatan massal dengan menggunakan baju dan kostum yang
Menonjolkan keberpihakan kepada pasangan calon tertentu. Pemasangan alat peraga kampanye di kantor-kantor.
Pemerintah daerah serta ajakan untuk memilih pasangan calon di media sosial dan gedung milik pemerintah.
Selain soal netralitas PJ kepala daerah, terungkap juga sebagai fakta di persidangan adanya.
Pengerahan atau mobilisasi kepala desa antara lain seperti di Jakarta dan di Jawa Tengah.
Berbagai bentuk ketidaknetralan tersebut telah dilaporkan kepada Bawaslu dan sebagiannya terbukti.
Terhadap laporan yang terbukti tersebut, Bawaslu telah merekomendasikan kepada instansi terkait.
Seperti Komisi Aparatur Sipil Negara untuk menindaklanjuti.
Karena terbukti melanggar peraturan perundang undangan lainnya.
Berkaitan dengan ketidaknetralan tersebut, KSN pernah merilis hasil survei pada Desember 2024.
Yang menunjukkan bahwa sebagian PJ kepala daerah dinilai belum optimal dalam pengawalan netralitas ASN.
Salah satu penyebab utamanya adalah intervensi politik sehingga membuat ASN melanggar netralitas.
Sementara itu sebagian laporan yang disampaikan kepada Bawaslu dinilai tidak terbukti.
Karena tidak memenuhi syarat formil atau material.
Namun Bawaslu tidak memberitahu kekurang lengkapan syarat dimaksud.
Hal demikian sebenarnya dapat dipandang sebagai cara Bawaslu menghindar untuk memeriksa.
Substansi laporan yang berkenaan dengan pelanggaran pemilu.
Meskipun demikian, saya berkeyakinan bahwa telah terjadi ketidaknetralan sebagian PJ kepala daerah.
Termasuk perangkat daerah yang menyebabkan pemilu tidak berlangsung secara jujur dan adil.
Semua ini bermuara pada tidak terselenggaranya pemilu yang berintegritas.
Dengan demikian, dalil pemohon aku beralasan menurut hukum.
Menimbang bahwa berdasarkan seluruh pertimbangan hukum di atas, dalil pemohon sepanjang berkenan dengan.
Politisasi bansos dan mobilisasi aparat atau aparatur negara, penyelenggara negara adalah beralasan menurut hukum.
Oleh karena itu, demi menjaga integritas penyelenggaran pemilu yang jujur dan adil, maka seharusnya Mahkamah.
Memerintahkan untuk melakukan pemungutan suara ulang di beberapa daerah sebagaimana yang disebut dalam pertimbangan hukum di atas.
Menimbang bahwa mahkamah dalam putusan aku telah menyatakan menolak permohonan pemohon untuk seluruhnya.
Artinya semua dalil yang telah dikemukakan dalam permohonan pemohon telah dinyatakan tidak terbukti oleh mahkamah.
Namun demikian, mengenai dalil adanya keterlibatan dan atau mobilisasi pejabat atau aparat negara.
Termasuk adanya politisasi bansos dalam proses pemilihan presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Saya memiliki pendapat berbeda dengan mayoritas hakim.
Sebelum menyampaikan pendapat berbeda tersebut, terlebih dahulu saya akan menjelaskan hal-hal sebagai berikut.
Yang sebagian nanti akan saya anggap dibacakan.
Bahwa para pengubah Undang Undang Dasar 1945 pada saat melakukan perubahan telah bersepakat bulat memasukkan prinsip atau azas pemilu.
Yang dilaksanakan secara langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil.
Dan dilaksanakan secara berkala sebagai bagian yang esensial untuk mewujudkan kedaulatan rakyat.
Hal ini sejalan dengan semangat bangsa yang dituangkan dalam pokok-pokok reformasi pembangunan.
Dalam rangka penyelamatan dan normalisasi kehidupan nasional sebagai haluan negara.
Yang merupakan pernyataan kehendak rakyat untuk mewujudkan pembaruan di segala bidang pembangunan nasional termasuk bidang politik.
Semangat tersebut dimaksudkan agar pelaksanaan pemilu tidak mengulang lagi kondisi yang pernah berlangsung selama masa pemerintahan sebelum reformasi.
Oleh karena itu dikendaki pemilu harus berlandaskan pada prinsip prinsip tersebut di atas.
Dengan menegaskan bahwa penyelenggara pemilihan harus terjamin kemandiriannya, termasuk lembaga pengawas pemilu.
Bahkan sejalan dengan semangat reformasi juga ditegaskan bahwa dalam rangka penyelamatan dan normalisasi kehidupan nasional.
Penting untuk ditumbuhkan pemerintahan yang bersih sebagai pelayan masyarakat.
Dan bertindak berdasarkan hukum dalam rangka lebih meningkatkan kredibilitas pemerintah di mata rakyat.
Artinya reformasi telah meletakkan tonggak.
Sejarah bangsa untuk bangkit dengan kesadaran baru bangsa Indonesia guna menggapai tujuan bernegara secara beradab.
Dengan dilandasi nilai-nilai fundamental kebangsaan berdasarkan Pancasila.
Untuk tujuan tersebut, demokrasi yang harus diperjuangkan adalah demokrasi konstitusional.
Yaitu demokrasi secara ideologis dan teologisnya bermaksud untuk memenuhi dan menjalankan kehendak konstitusi.
Terlebih lagi Konstitusi Indonesia telah memberikan jaminan pelindungan terhadap hak asasi.
Dan politik yang di dalamnya mencakup hak pilih dalam pemilu.
Bahwa sejalan dengan semangat penyelamatan kehidupan nasional yang dikedai bersama di era reformasi tersebut.
Maka untuk melaksanakan pemilu harus ditentukan standar dan persyaratan yang jelas.
Dalam penyelenggaraan pemilu 2024 persyaratan tersebut diatur dalam undang undang pemilu.
Yaitu Undang-Undang 7 2017 sebagai aturan hukum atau aturan main atau rule of the game dalam konsultasi secara demokratis.
yang pada prinsipnya menjalankan lebih lanjut kehendak uud seribu sembilan ratus sembilan puluh lima termasuk semangat penyelamatan dan normalisasi kehidupan nasional

Yang menjadi haluan negara dalam mewujudkan reformasi.
Dalam konteks ini berlaku aksioma bahwa dalam sistem politik yang demokratis.
Demokrasi tidak mungkin diwujudkan tanpa adanya rule of law.
Oleh karena itu, aturan main yang telah ditentukan dalam undang-undang pemilu tidak boleh bias terhadap individu maupun kelompok tertentu.
Tujuannya agar dalam kontestasi berkontestasi dapat dicapai kondisi kesetaraan.
Yaitu kesetaraan dalam kontestasi pemilu.
Sehingga masing-masing pihak dapat berpartisipasi secara penuh, terbuka, dan adil.
Oleh karenanya dalam penyelenggaraan pemilu, penyelenggara pemilu.
Inkasu KPU dan Bawaslu beserta jajarannya.
Aparat pemerintah serta semua pihak yang terkait harus benar-benar bersikap jujur dan bertindak bersikap dan bertindak jujur.
Dengan demikian setiap pemilih dalam peserta pemilu mendapatkan jaminan perlakuan yang sama.
Serta bebas dari kecurangan pihak mana pun dan dalam bentuk apa pun sesuai dengan maksud pasal 22E ayat 1 UUD 19.
Undang-Undang Pemilu menjabarkan pasal 22 E ayat 1 UUD 1945 telah mengamanatkan agar pemilu diselenggarakan berlandaskan prinsip langsung, umum, bebas, rahasia.
Jujur dan adil berkara setiap 5 tahun, dan seterusnya dianggap dibacakan.
Konsep pemilihan jujur dan adil yang dikendakkan oleh UUD 1945 mencakup pemilu yang jujur dan adil secara prosedural dan substansial.
Dengan demikian, dalam penyelenggaraan pemilu, penyelenggara pemilu inkasu KPU.

Peserta serta semua pihak yang terkait harus bersikap dan bertindak jujur agar kontestasi pemilu benar-benar memberikan ruang jaminan berdasarkan konstitusi.
Sehingga rakyat atau pemilu secara bebas dapat menentukan wakil wakilnya tanpa dipengaruhi oleh kondisi apa pun dan oleh siapa pun.
Bahwa untuk menjamin pemilu yang jujur dan adil telah ditentukan aturan main dalam undang undang pemilu beserta aturan pelaksananya.
Yang tidak sekedar untuk memenuhi prosedur kontestasi semata.
Namun juga harus mampu menjamin terwujudnya demokrasi substansial yang dicirikan dengan keteraturan.
Keteraturan hukum dan etika sehingga terdapat keseimbangan rule of law dan rule of ethics yang akan menghasilkan kesejahteraan kolektif sebagai bangsa.
Dengan demikian kemanfaatan dari demokrasi bisa dinikmati bersama melalui kebebasan, keadilan, kesejahteraan, dan kerukunan.
Terkait dengan persoalan etika tersebut pada era reformasi justru telah menjadi perhatian yang sangat serius.
Yang ditandai dengan ditetapkannya ketetapan MPR nomor 6 2022.

Ketetapan ini dilandasi oleh pertimbangan karena terjadinya degradasi etika kehidupan berbangsa yang pada intinya akhirnya menyebabkan terjadinya krisis multidimensi.
Vide konsideran menimbang huruf C dan huruf D ketetapan MPR 6 2000.
Untuk menyelamatkan dan meningkatkan mutu kehidupan bangsa Indonesia.
Maka dirumuskanlah pokok-pokok etika kehidupan berbangsa untuk dapat menjadi acuan, pedoman, dan panduan.
Pentingnya dirumuskan etika kehidupan berbangsa tersebut bertolak dari berbagai kondisi masa lalu dan masa kini.
Serta tantangan masa depan sehingga perlu ada acuan. Antara lain pada cita-cita persatuan dan kesatuan.
Ketahanan kemandirian yang dijiwai oleh nilai-nilai agama serta nilai-nilai luhur budaya bangsa.
Terkait dengan isu etika politik dan pemerintahan, ketetapan MPR 6 2001 telah menggarisbawahi misinya.
Bahwa setiap pejabat dan elit politik harus bersikap jujur, amanah, sportif, siap melayani, berjiwa besar.
Memiliki keteladanan, rendah hati dan siap mundur dari jabatan politik.
Apabila terbukti melakukan kesalahan dan secara moral kebijakannya bertentangan dengan hukum dan rasa keadilan masyarakat.
Video angka 2 bab 2 pokok-pokok etika kehidupan berbangsa ketetapan MPR nomor 6.
Menimbang mahkamah dalam putusan aku telah menyatakan berwenang mengadili permohonan pemohon.
Sekalipun termohon dan pihak terkait mengeksepsi kewenangan mahkamah.
Dalam konteks ini penting bagi saya untuk menegaskan bahwa memahami kewenangan mahkamah dalam penyelesaian perselisihan hasil pemilihan umum.
Tidak dapat dilihat secara parsial dengan merujuk pada pasal 24 c 1 UUD 1945 dan pasal 475 Undang-Undang Pemilu.
Dan seterusnya dianggap dibacakan.
Dalam kaitannya penting kiranya ditegaskan bahwa kewenangan mahkamah dalam menangani PHPU presiden dan wakil presiden.
Sekalipun disebutkan dalam konstitusi dan undang undang pemilu adalah menyelesaikan perselisihan hasil.
Namun bukan berarti hanya terbatas pada angka angka statistik semata.
Apabila mahkamah dibatasi untuk memeriksa angka semata justru sama artinya dengan merun.
Derajat konstitusi itu sendiri, di mana mahkamah harus menjaga nilai-nilai konstitusi dan prinsip-prinsip demokrasi.
Terlebih lagi sejak penanganan PHPU Presiden dan Wakil Presiden 2024.
Mahkamah tidak pernah membatasi diri untuk memeriksa dugaan kesalahan penghitungan suara semata.
Oleh karenanya perdebatan apakah mahkamah hanya berwenang untuk memeriksa perselisihan angka saja seharusnya dapat diakhiri.
Sehingga mahkamah ke depan dapat berfokus pada memeriksa berbagai persoalan yang dapat mengaruhi hasil pemilu apabila penyelenggara pemilu.
Dan Bawaslu tidak menjalankan tugas dan fungsinya secara optimal, profesional, dan independen dalam mencegah dan meminimalkan terjadinya berbagai kesalahan.
Ataupun pelanggaran di seluruh tahapan pemilu sehingga pemilu yang jujur dan adil tidak berlangsung.
Dalam permohonan aku persoalannya adalah apakah penyelenggara pemilu inkasu KPU dan Bawaslu telah melaksanakan kewenangannya sesuai dengan prinsip yang dijamin dalam konstitusi.
Dan ketentuan peraturan perundang undangan dalam pemilu presiden dan wakil presiden 2024 sehingga terjamin pemilu yang jujur dan adil.
Jika hal tersebut tidak dilakukan, maka lembaga yang dapat menegakkan terlanggarnya pemilihan jujur dan adil.
Sebagaimana dijamin oleh konstitusi adalah Mahkamah Konstitusi sebagai peradilan konstitusi.
Menimbang bahwa berkenaan dengan pendapat berbeda aku, pemohon dalam permohonannya mendalilkan tidak dilaksanakannya kewenangan penyelenggara pemilu inkasu KPU Bawaslu.
Dan adanya keterlibatan atau mobilisasi pejabat atau aparat negara serta politisasi bansos.
Setelah mencermati secara sama dari pemohon tersebut pada pokoknya berkaitan dengan dugaan.
Dugaan ketidaknetralan PJ kepala daerah dan pembagian bansos.
Terhadap dalil pemohon aku saya memberikan pendapat berbeda sebagai berikut.
Pertama berkaitan dengan persoalan ketidaknetralan PJ kepala daerah.
Perlu kiranya dipertimbangkan hal hal sebagai berikut yang dianggap dibacakan.
Berkaitan dengan pengisian PJ kepala daerah tidak boleh mengabaikan prinsip prinsip demokrasi.
Dan sekaligus memberikan jaminan bagi masyarakat bahwa mekanisme pengisian penjabat tersebut berlangsung secara terbuka.
Transparan dan akutabel untuk menghasilkan pemimpin yang kompeten.
Serta berintegritas sebagaimana hal tersebut telah dipertimbangkan dalam putusan MK nomor 67 2021 yang dianggap dibacakan.
Bahwa selanjutnya dalam proses pengisian PJ kepala daerah tersebut pula memperhatikan kepala daerah tersebut pula.
Harus pula memperhatikan syarat bahwa penjabat dimaksud memiliki pemahaman yang utuh terhadap ideologi Pancasila.
Negara Kesatuan Republik Indonesia serta pemahaman terhadap politik nasional yang baik.
Sebagaimana telah ditegaskan dalam pertimbangan hukum putusan MK nomor 15 tahun.
2022 dianggap dibacakan.
Bahwa berdasarkan kutipan pertimbangan hukum tersebut di atas, proses pengisian dan persyaratan PJ Kepala Daerah.
Telah diatur dalam pasal 201 Undang-Undang 10 2016 dan ditegaskan pula oleh Mahkamah dalam pertimbangan hukum putusan-putusan di atas.
Pada prinsipnya Mahkamah menegaskan perlu adanya kaedah dan ketentuan hukum yang memberikan pedoman dan batasan dalam pengangkatan PJ kepala daerah.
Sebab sekalipun kedudukan PJ bersifat sementara di masa transisi, namun memegang peran strategis untuk ikut menjamin.
Penyelenggaraan pemilu agar dapat berlangsung secara jujur dan adil.
Oleh karena itu diperlukan PJ kepala daerah yang memiliki integritas dan pemahaman yang utuh terhadap ideologi Pancasila.
NKRI serta pemahaman terhadap politik nasional yang baik.
Bahwa dikarenakan sebagian besar PJ kepala daerah adalah ASN, maka harus tunduk pada undang-undang ASN.
Dan seterusnya dianggap dibacakan.
Di mana ASN harus bersikap netral dalam melaksanakan kebijakan menyelenggarakan pemerintahan di daerahnya masing-masing.
Sebagaimana diatur dalam ketentuan pasal 9 Undang-Undang 5 2014 dianggap dibacakan.
Dengan demikian, dalam konteks jabatan PJ Kepala Daerah sebagai ASN.
Hal yang perlu digarisbawahi adalah pentingnya sikap netral yang harus dimiliki dan dijalankan oleh PJ Kepala Daerah.
Dalam menjalankan kewenangannya terlebih lagi pada masa kampanye pemilu.
Ketentuan hukum terkait dengan pengangkatan syarat serta tugas wewenang dan kewajiban yang melekat pada PJ kepala daerah.
Sudah seharusnya dipatuhi dan dijalankan.
Jika kemudian terdapat adanya dugaan PJ kepala daerah.
Yang menunjukkan keberpihakan kepada pasangan calon tertentu.
Maka PJ kepala daerah tersebut telah melanggar hukum dan konstitusi dalam mewujudkan pemilu yang jujur, adil, dan berintegritas.
Bahwa terkait dengan netralitas ASN adalah benar, Bawaslu secara formal telah melakukan tindakan pencegahan.
Dengan surat Ketua Bawaslu nomor 779 dan seterusnya 2 2003 dan surat Ketua Bawaslu nomor 810.
2023 bertanggal 12 November 2023.
Surat tersebut pada pokoknya berisi imbauan netralitas pegawai ASN, kampanye oleh pejabat, dan seterusnya.
Persoalannya adalah bagaimana jika surat Bawaslu tersebut diabaikan dalam penyelenggaraan pemilu presiden dan wakil presiden 2024.
Sebagaimana yang terjadi di beberapa daerah.
Bahwa sebelum menjelaskan persoalan yang terjadi di beberapa daerah tersebut.
Penting bagi saya menegaskan terlebih dahulu bahwa dikarenakan permohonan perkara nomor 1 2024 dan perkara nomor 2
Pada pokoknya mendalilkan hal yang sama.
Yakni berkaitan dengan keputusan KPU 360 2024 dan seterusnya.
Maka dalam menguraikan persoalan yang terdapat di beberapa daerah tersebut.
Diintegrasikan antara perkara nomor 1 2024 dan perkara nomor 2 2024.
Dengan menunjukkan pada buktinya masing-masing di mana dalam penjelasannya dapat saling melengkapi.
Selanjutnya beberapa daerah yang didalikan adanya ketidak.
Netralan PJ kepala daerah tersebut termasuk di dalamnya terkait dengan ketidaknetralan pejabat dan aparat negara.
Adalah sebagai berikut, yaitu satu di Kalimantan Barat.
Bahwa dalam permohonannya pemohon mendalilkan mengenai ketidaknetralan PJ Kepala Daerah pejabat negara aparatur negara di Provinsi Kalimantan Barat.
Pada masa pemilu 2004 sebagai berikut, huruf A, B, dan seterusnya dianggap dibacakan.
Terhadap dalil pemohon di atas, mahkamah seharusnya juga mempertimbangkan berbagai laporan temuan bawah.
Berkenaan dengan permasalahan netralitas pejabat sebagaimana didalilkan oleh.
Pemohon berkenaan dengan PJ Gubernur Kalimantan Barat yang dianggap tidak netral dalam masa kampanye 2024.
Bawaslu dalam keterangan memberikan penjelasan sebagai berikut. Huruf A, B, dan seterusnya dianggap dibacakan.
Bahwa berdasarkan hasil temuan Bawaslu di atas telah terbukti PJ Gubernur melakukan pelanggaran terhadap netralitas dalam masa kampanye, dalam masa pemilu 2024.
Oleh karena itu Bawaslu meneruskan kasus tersebut kepada KASN untuk menindaklanjuti sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Adanya indikasi kuat pelanggaran yang telah dilakukan PJ Gubernur Kalimantan Barat.
Namun tidak terdapat kejelasan proses penegakan hukum atas pelanggaran tersebut menyebabkan pemilu yang jujur dan adil berintegritas telah terciderai.
Karena adanya keberpihakan kepada salah satu pasangan calon presiden pada pemilu.
Kemudian yang kedua adalah Jawa Tengah.
Bahwa dalam permohonannya pemohon juga mendalilkan mengenai ketidaknetralan pejabat negara PJ Kepala Daerah dan aparatur negara di Provinsi Jawa Tengah dalam masa pemilu 2024.
Dengan dalil dalil sebagai berikut, huruf A, B, dan seterusnya sampai G dianggap dibacakan.
Bahwa terhadap dalil pemohon di atas hanya beberapa laporan atau temuan yang ditindaklanjuti oleh Bawaslu, yaitu huruf A, B dianggap dibacakan.
Bahwa berdasarkan hasil pemeriksaan Bawaslu di atas terhadap laporan terkait dengan adanya penyambutan oleh PJ Gubernur Jawa Tengah kepada salah satu pasangan calon.
Dan penggunaan warna baju biru yang mirip dengan tim kampanye nasional Prabowo Gibran.
Bawaslu menyimpulkan bahwa laporan tersebut memenuhi syarat formil namun tidak memenuhi syarat material dan tidak diregistrasi.
Dalam konteks ini, oleh karena Bawaslu menyatakan laporan tidak memenuhi syarat material untuk diperiksa lebih lanjut.
Maka masih terdapat permasalahan berkenaan dengan netralitas PJ Gubernur Jawa Tengah.
Selanjutnya terlepas dari Bawaslu telah melaksanakan tugas pengawasan melalui penelusuran dan hasilnya dinyatakan tidak terbukti.
Terdapat pelanggaran, namun hasil penelusuran tersebut tidak cukup meyakinkan bahwa PJ Gubernur telah bersikap netral.
Apalagi Bawaslu tidak bersungguh-sungguh untuk menindaklanjuti laporan tersebut.
Awal yang memberikan petunjuk adanya ketidaknetralan pejabat negara, aparat negara, dan aparatur sipil negara.
Serta pengerahan perangkat desa seperti adanya konsolidasi ratusan kepala desa di Kabupaten Temanggung untuk mendukung pasangan calon nomor urut 2.
Kemudian terdapat kasus kekerasan politik seperti penganiayaan terhadap salah satu relawan pendukung pasangan calon.
Selain itu, sejumlah acara dukungan dari pejabat pemerintahan juga dilakukan terhadap salah satu pasangan calon.
Termasuk juga dilakukan oleh Menteri Perdagangan dan Menteri Pertanian.
Seluruh kejadian ini menjadi perhatian publik yang sangat luas dalam penyelenggaraan pemilu 2024.
Yang seharusnya ditindaklanjuti oleh Bawaslu sesuai dengan tugas dan wewenangnya.
Namun tidak terdapat bukti yang kuat bahwa Bawaslu telah melaksanakan tugas dan wewenang secara optimal.
Untuk menjamin terselenggaranya pemilu yang jujur dan adil.
Kemudian di Sulawesi Selatan, bahwa pemohon juga mendalilkan mengenai ketidaknetralan pejabat negara dan aparatur negara di Provinsi Sulawesi Selatan.
Dalam masa pemilu 2004 sebagai berikut dengan dalil-dalil AB dianggap dibacakan.
Terkait dengan dalil pemohon tersebut, Bawaslu tidak memberikan keterangan yang secara utuh mengenai persoalan yang didalilkan pemohon di atas.
Sehingga seolah olah tidak terdapat persoalan mengenai ketidaknetralan pejabat tersebut.
Sementara Bawaslu dalam keterangannya menyampaikan hasil pemeriksaan terhadap beberapa laporan atau temuan terkait dengan netralitas pejabat di Sulawesi Selatan.
Di masa pemilu 2024 sebagai berikut dianggap dibacakan.
Bahwa berdasarkan hasil pemeriksaan Bawaslu di atas terdapat persoalan terkait pelanggaran netralitas aparat negara dalam pemilu di Sulawesi Selatan.
Adanya laporan ketiga Bawaslu terkait keterlibatan PJ Gubernur Sulawesi Selatan dalam kegiatan pembagian bantuan sosial.
Tetapi laporan tersebut dinyatakan tidak memenuhi syarat material.
Selain itu, Sekda Kabupaten Takalar Muhammad Hasbi diduga mengampanyekan pasangan calon nomor urut 2 di media sosial sehingga di media sosial.
Sehingga Bawaslu Kabupaten Trenggalek menerbitkan surat rekomendasi untuk ditindaklanjuti oleh KASN.
Lebih lanjut terdapat dugaan pelanggaran terkait dengan pengunggahan video pemasangan APK.
Berdasarkan hasil pemeriksaan terhadap laporan atau temuan Bawaslu tersebut, terdapat keyakinan yang kuat untuk menyatakan.
Adanya persoalan terkait dengan ketidaknetralan aparatur negara dan masa pemilu di Sulawesi Selatan.
Sebaliknya tidak ada bukti yang meyakinkan bahwa Bawaslu telah menindaklanjuti laporan dan temuan yang terbukti menunjukkan.
Ada yang pelanggaran pemilu secara sungguh sungguh sehingga menyebabkan tidak terjaminnya pemilu yang jujur dan adil.
Di Sumatera Utara bahwa dalam permohonannya pemohon mendalilkan mengenai ketidaknetralan pejabat negara.
Kepala daerah dan aparatur negara dengan dalil sebagai berikut, huruf A, B, C, dan seterusnya dianggap dibacakan.
Bahwa terhadap dalil pemohon di atas ternyata hanya beberapa laporan dan temuan yang ditindaklanjuti oleh Bawaslu.
Laporan dan tindak lanjut tersebut dianggap dibacakan.
Bahwa terkait dengan hasil pemeriksaan Bawaslu di atas dalam kasus ketidaknetralan aparat pemerintahan di Medan.
Memilih pasangan calon nomor urut 2 direkomendasikan untuk ditindaklanjuti oleh lembaga yang berwenang.
Namun dalam kasus yang lain yang mengarahkan untuk mendukung pasangan calon nomor urut 2.
Serta keterlibatan Menteri BUMN dalam kampanye di Deli Serdang.
Bawaslu tidak meregistrasi laporan laporan tersebut karena menurut Bawaslu tidak memenuhi syarat material tanpa ada kejelasan.
Berdasarkan hasil pemeriksaan terhadap laporan dan temuan.
Bawaslu tersebut terdapat persoalan terkait dengan ketidaknetralan aparatur negara dalam masa pemilu di Sumatera Utara.
Selain itu dapat pula laporan atau temuan yang tidak diregistrasi karena tidak memenuhi syarat material.
Padahal beberapa kejadian tersebut memberikan menjadi perhatian publik yang sangat luas di masa pemilu Presiden dan Wakil Presiden 2024.
Yang seharusnya ditindaklanjuti oleh Bawaslu agar dapat menjamin pemilu berlangsung secara jujur dan adil.
Juga pemilu yang berintegritas.
Bahwa selanjutnya pemohon mendalilkan telah terjadi politisasi pemberian bansos selama pemilu presiden dan wakil presiden 2024.
Yang menurut pemohon bertujuan untuk memenangkan pasangan calon nomor urut 2.
Berkenaan dengan dalil pemohon aku, ketentuan pasal 34 Undang-Undang Dasar 1945 pada pokoknya telah mengatur mengenai jaminan bagi negara untuk jaminan bagi fakir miskin dan anak terlantar dipelihara negara.
Dan negara berkewajiban untuk memberdayakan masyarakat yang lemah serta tidak mampu sesuai dengan martabat kemanusiaan.
Selanjutnya, dalam Undang-Undang 19 2003 tentang APBN tidak secara eksplisit mengatur anggaran untuk program bantuan sosial.
Jika merujuk pada ketentuan pasal 8 ayat 2 Undang-Undang APBN hanya dinyatakan anggaran belanja pemerintah pusat dikelompokkan atas beberapa pengelompokan.
Berdasarkan penjelasan pasal 8 ayat 2 huruf A angka 11 Undang-Undang 19 2003 tentang APBN tersebut.
Disebutkan bahwa fungsi perlindungan sosial merupakan belanja pemerintah pusat yang berdaya guna dalam memberikan pelayanan sosial.
Jaminan sosial, pemberdayaan sosial, dan seterusnya dari kemungkinan terjadinya resiko sosial.
Bahwa berkenaan dengan APBN 2024 dengan total belanja mencapai 3.000 triliun lebih, di dalamnya terdapat belanja untuk perlindungan sosial sebesar 496,8 triliun.
Yang berfungsi untuk stabilisasi dan mendukung penghapusan kemiskinan.
Dalam kaitan ini, oleh karena pengelolaan APBN yang bersifat dinamis tersebut dilakukan melalui penyesuaian.
Salah satunya adalah melalui proses automatic adjustment.
Dalam kaitan ini juga ditanyakan kepada Menteri Keuangan.
Di dalam persidangan bahwa berkaitan dengan automatic adjustment sudah dilakukan sejak APBN 2022 dan selalu dilakukan pada awal tahun.
Namun pertanyaannya, apakah automatic adjustment tersebut dipakai untuk membiayai bansos?
Dan Menteri Keuangan menyatakan bahwa automatic adjustment tidak dipakai untuk membiayai bansos.
Yang dipersoalkan pemohon yaitu alokasi dana kunjungan presiden dan basut yang dilakukan tersebut berasal dari dana yang mana.
Menteri Keuangan dalam persidangan menyatakan bahwa bantuan kemasyarakatan tersebut bukan merupakan bagian dari perlinsos yang digunakan oleh Presiden terkait dengan bansos tersebut.
Namun anggaran untuk kunjungan presiden, anggaran untuk bantuan kemasyarakatan berasal dari dana operasional presiden atau DOP yang berasal dari APBN.
Dop tersebut diatur oleh PMK 48 2008 yang sebagaimana telah diubah oleh PMK 100.
Sementara itu dana kemasyarakat presiden diatur dalam Peraturan Menteri Sekretaris Negara Nomor 2 Tahun 2020.
Adapun kegiatan yang bisa dicakup dalam dana kemasyarakatan presiden dan wakil presiden dalam hal ini adalah kegiatan keagamaan, pendidikan sosial, ekonomi, dan seterusnya.
Bantuan tersebut bisa diberikan dalam bentuk barang maupun uang.
Berdasarkan fakta yang terungkap dalam persidangan, terlihat bahwa realisasi anggaran DOP tidak pernah mencapai 100% dari jumlah yang dialokasikan pada setiap tahunnya.
Meskipun demikian, anggaran untuk DOP terus meningkat dari tahun ke tahun.
Hal ini yang kemudian memunculkan persepsi yang mengarah pada penggunaan DOP untuk bantuan kemasyarakatan dengan tujuan politik menjelang pemilu presiden dan wakil presiden.
Terlebih lagi sebagaimana fakta hukum di persidangan bahwa menjelang pemilu pola kunjungan presiden ke beberapa daerah semakin meningkat sehingga memunculkan pertanyaan pemohon mengenai maksud kunjungan tersebut menjelang pemilu 2024.
Dalam kaitannya secara normatif, undang-undang pemilu memang memberikan.
Hak kepada presiden, wakil presiden, dan menteri untuk terlibat dalam kampanye sebagaimana ketentuan pasal 281 ayat 1 Undang-Undang Pemilu yang menyatakan.
Kampanye pemilu yang mengikut sertakan presiden, wakil presiden, menteri, gubernur, wakil gubernur, bupati, dan seterusnya harus memenuhi ketentuan.
Yaitu satu, tidak menggunakan fasilitas dalam jabatannya kecuali fasilitas pengamanan bagi pejabat negara sebagaimana diatur dalam ketentuan peraturan perundangan.
Dan B. Menjalani cuti di luar tanggungan negara.
Syarat kumulatif tersebut pada prinsip bersifat kumulatif.
Selain itu terdapat pula beberapa ketentuan lain dalam undang undang pemilu yang juga mengatur kampanye bagi presiden.
Yaitu pasal 305 dan seterusnya dianggap dibacakan.
Terdapat pula ketentuan dalam pasal 304 yang juga mengatur tentang pelaksanaan kampanye.
Mengenai larangan di dalam pelaksanaan kampanye yang dianggap dibacakan.
Bahwa berdasarkan ketentuan-ketentuan di atas, meskipun secara normatif presiden dan wakil presiden memiliki hak untuk terlibat dalam kampanye.
Namun dengan adanya pemberian bansos menjelang pemilu dan di masa kampanye.
Maka dalam batas penalaran yang wajar.
Hal tersebut tentu berdampak pada para peserta pemilihan karena adanya ketidaksetaraan.
Di antara faktor yang mendukung keadaan ini adalah adanya celah hukum yang ada pada aturan pemilu yang tidak jelas yang kemudian dimanfaatkan.
Pada titik inilah etika memainkan peran penting agar tidak memanfaatkan celah kekosongan aturan hukum.
Sebab dampak dukungan yang ditampilkan.
Oleh pemberi bansos yang berkaitan erat dengan salah satu peserta pemilihan akan menyebabkan ketidaksetaraan peserta dalam kontestasi perebutan suara rakyat.
Padahal salah satu bentuk perwujudan prinsip adil dalam pemilu adalah adanya upaya agar para peserta pemilu berada pada posisi yang setara.
Terlebih terdapat indikasi dukungan yang jelas.
Terhadap salah satu pasangan calon, maka hal demikian dapat dianggap sebagai tindakan yang tidak netral.
Dan memberikan keuntungan signifikan bagi pasangan tersebut.
Memisahkan antara fasilitas negara dan kepentingan politik personal.
Dalam konteks inilah penting kembali diingat maksud ditetapkannya ketetapan MPR nomor 6.
Tentang etika kehidupan berbangsa di era awal reformasi.
Yang harus menjadi arahan, pedoman, panduan mewujudkan nilai nilai luhur budaya bangsa.
Oleh karena itu, sekalipun tidak ada larangan pemberian bansos dengan menggunakan DOP.
Namun sejalan dengan makna etika kehidupan berbangsa.
Penting untuk dilaksanakan secara bijaksana.
Sebagaimana dijamin oleh Undang Undang Dasar 1945.
Dengan mengutip pandangan Andre Stark.
Oleh karena itu, seorang pemimpin diwajibkan memahami dan menerapkan pentingnya integritas.
Dan tanggung jawab dalam memegang kekuasaan publik.
Serta perlunya menjaga pemisahan yang jelas.
Antara kepentingan pribadi dan kepentingan publik.
Terlebih dalam konteks penggunaan dop yang berasal dari APBN.
Untuk bantuan kemasyarakatan menjelang pemilu 2024.
Tidak dapat dihindari adanya tujuan politik yang memiliki pengaruh sangat kuat.
Sehingga prinsip pemilu yang dijamin oleh konstitusi menjadi tidak sepenuhnya dapat diwujudkan.
Menimbang bahwa berdasarkan seluruh uraian pertimbangan hukum di atas.
Dalil pemohon beralasan menurut hukum untuk sebagian tidak sebagaimana yang dimohonkan pemohon dalam petitumnya.
Oleh karena diyakini telah terjadi ketidaknetralan.
Pejabat yang sebagian berkelindan dengan pemberian bansos yang terjadi pada beberapa daerah yang telah dipertimbangkan di atas.
Maka untuk menjamin terselenggaranya pemilu yang jujur dan adil.
Seharusnya Mahkamah memerintahkan untuk dilakukan pemungutan suara ulang untuk beberapa daerah tersebut di atas.
Terima kasih Yang Mulia Ketua.
Mohon maaf mengusik dan menunda istirahat Bapak Ibu sekalian.
Hakim Konstitusi Arief Hidayat menyampaikan pendapat berbeda atau dissenting opinion yang diberi judul.
Membangun peradaban negara hukum Indonesia yang demokratis berdasarkan dan berkarakter Pancasila.
Sebuah catatan penting dalam pemilihan presiden dan wakil presiden tahun 2024 dengan pertimbangan hukum sebagai berikut.
Menimbang bahwa setelah mahkamah memeriksa secara sesama.
Serta sebelum saya mempertimbangkan pokok-pokok dalil permohonan pemohon.
Saya akan menyampaikan suatu hal yang bersifat prinsipil karena berkenaan erat dengan corak dan karakter negara hukum yang demokratis yang kita anut.
Oleh karena itu, saya akan menyampaikan secara umum dua perspektif.
Yaitu perspektif ideologis filosofis dan perspektif sosiologis empirik.
mohon maaf dissenting saya lima puluh tujuh halaman tapi tidak akan saya bacakan seluruhan
Tujuh halaman, tapi tidak akan saya bacakan seluruhan.
Secara sederhana, demokrasi dimaknai sebagai pemerintahan yang berasal dari rakyat, oleh rakyat, dan untuk rakyat.
Dalam sebuah negara demokrasi, rakyat memiliki peran sebagai pemegang kedaulatan.
Sebab berdasarkan teori klasik yang digagas oleh Rousseau dengan teori di kontrak sosial.
Rakyat kemudian mengadakan perjanjian dengan para pemimpinnya untuk membangun.
Sebuah entitas yang bernama negara dalam rangka menjamin pemenuhan akan hak-hak dan kebutuhannya.
Dalam konteks keindonesiaan, forum BPUPKI dan PPKI boleh dikatakan sebagai miniatur perwujudan kontrak sosial.
Yang merupakan tempat berkumpul seluruh komponen bangsa dari berbagai suku, daerah, dan golongan yang tersebar dari Sabang hingga Merauke.
Untuk membahas pembentukan sebuah entitas.
Negara, yakni negara Indonesia, dalam sebuah hukum dasar yang kita kenal sebagai konstitusi.
Yang memuat aturan aturan main dalam penyelenggaraan negara Indonesia yang akan dibentuk.
Pasca hukum dasar terbentuk dan disahkan, maka dalam sidang PPKI.
Itu juga telah terpilih presiden dan wakil presiden pertama, yakni Insinyur Soekarno dan Dr. Andes Muhammad Hatta.
yang menanggal delapan belas agustus seribu sembilan ratus empat puluh lima
Dalam perspektif historis, konsepsi negara hukum demokratis yang kita anut telah bergulir dan menjadi diskursus.
Yang mewarnai perumusan hukum dasar tak kalah para pendiri bangsa mendiskusikan, memperdebatkan gagasan ini.
Dalam sidang sidang BPUPKI dan PPKI.
Saat itu mereka bersepakat bahwa gagasan negara hukum demokratis yang kita anut adalah gagasan negara hukum demokratis.
Yang berbeda dengan konsepsi negara hukum demokratis yang dianut oleh negara negara lain yang bersifat liberal.
Melainkan negara hukum demokratis yang berakar pada jiwa dan falsafah bangsa.
Hal ini disampaikan oleh Supomo pada rapat BPUPK pada tanggal 31 Mei tahun.
Kutipan dianggap telah dibacakan.
Keesokan harinya, dalam rapat BPUPK 1 Juni tahun 1945, Insinyur Soekarno menyampaikan karakter demokrasi yang kita anut berdasarkan pada sila keempat.
Menurutnya, yang dimaksud dengan demokrasi yang kita anut bukanlah demokrasi model barat.
Demokrasi dengan kesejahteraan dan paham gotong royong.
Menurut Soekarno, demokrasi politik dan demokrasi ekonomi menghasilkan demokrasi sosial.
Muhammad Hatta juga memiliki pandangan yang tidak jauh berbeda dengan Soekarno.
Hatta menyatakan dianggap telah dibacakan.
Sementara Agus Salim dalam pidato di hadapan BPUPKI pada 11 Juli 1945 menyatakan dianggap telah dibacakan.
Dari berbagai pandangan para pendiri negara di atas.
Semakin nampak jelas bahwa konsepsi negara hukum demokratis yang dirancang dan didesain oleh para pendiri bangsa.
Bukanlah demokrasi model barat yang berkarakter liberal dan bercorak individualis.
Yang belum tentu kompatibel dengan nilai jiwa, corak maupun karakter bangsa kita yang cenderung memiliki kekhasan tersendiri.
Kita berakar pada nilai luhur yang digali dari rahim Ibu Pertiwi dan dirumuskan ke dalam lima sila, yakni Pancasila.
Oleh karena itu, dalam pembukaan Undang-Undang Dasar tahun 1945 alinea keempat menyatakan dianggap telah dibacakan.
Kutipan yang menyatakan yang berkedaulatan rakyat dengan berdasar kepada ketuhanan yang Maha Esa dan seterusnya memuat makna bahwa kedaulatan yang dimaknai sebagai demokrasi itu.
Harus didasarkan pada nilai-nilai luhur Pancasila.
Hal ini menegaskan bahwa anutan sistem demokrasi yang kita anut adalah anutan demokrasi yang didasarkan pada nilai nilai Pancasila.
Tidak hanya dalam ruang lingkup yang sempit dan terbatas.
Apabila dicermati alinia keempat pembukaan Undang Undang Dasar.
Pertama, adanya visi kebangsaan yang mesti dijadikan tujuan bersama seluruh komponen bangsa.
Memajukan kesejahteraan umum, mencerdaskan kehidupan bangsa.
Dan ikut melaksanakan ketertiban dunia yang berdasarkan kemerdekaan, perdamaian abadi, dan keadilan sosial.
Kedua dan seterusnya dianggap telah dibacakan.
Lebih lanjut, rumusan pembukaan Undang-Undang Dasar 45 kemudian dijabarkan dalam pasal-pasal Undang-Undang Dasar.
Konsepsi negara demokratis.
Yang berdasarkan atas hukum dan negara hukum yang demokratis diatur di dalam pasal 1 ayat 2 Undang Undang Dasar 45.
Selanjutnya, secara filosofis, negara hukum demokratis mendapat spirit dan roh dari Pancasila.
Yang termuat dalam pembukaan sehingga membentuk suatu negara hukum yang demokratis yang berkarakter Pancasila.
Konsepsi dan konsekuensi hukum penerapan negara hukum demokratis yang berkarakter Pancasila.
Berdampak pula pada corak dan karakter dalam pembentukan hukum.
Pancasila melalui sila kelima mesti menjadi bintang pemandu dalam proses pembentukan hukum dan penegakan hukum.
Berikut cara berhukum melalui pendekatan Pancasila.
Sila pertama, kedua, dan seterusnya dianggap dibacakan.
Hukum adalah untuk manusia, bukan manusia untuk hukum.
Dua, menolak mempertahankan status quo dalam berhukum.
Tiga, mengatasi hambatan dalam menggunakan hukum tertulis.
Dan seterusnya dianggap telah dibacakan.
Oleh karena itu, berhukum dengan berkarakter Pancasila haruslah bertujuan untuk memberikan.
Kemaslahatan dan kesejahteraan bagi seluruh warga negara Indonesia.
Di sisi lain, menurut Bung Karno, demokrasi permusyawaratan itu memiliki fungsi ganda.
Yakni menjadi sarana untuk mengadu ide, gagasan, dan aspirasi golongan yang ada di dalam masyarakat.
Namun di sisi lain, dengan semangat permusyawaratan justru akan menguatkan negara persatuan.
Permusyawaratan diharapkan dapat dibimbing oleh semangat kekeluargaan.
Permusyawaratan dimanifestasikan pada penyelenggaraan pemilu yang demokratis, sebab salah satu ciri negara demokratis yang berlandaskan hukum yang paling kentara.
Dan menjadi pembeda antara negara demokrasi dengan negara non demokrasi adalah adanya pemilihan umum yang adil dan dilaksanakan secara.
Pendapat Samuel Issacharoff yang mengatakan di negara-negara yang baru bangkit dari pemerintahan kolonial atau resmi despotik, pemilu merupakan konvensi.
Atau transformasi demokrasi, meskipun pemilu sering kali berfungsi sebagai penanda siapa yang akan.
Memegang otoritas di negara di dunia yang penuh dengan urusan. Kami melawan mereka yang belum.
Pemilu juga dapat dianggap sebagai perwujudan dan pelaksanaan hak rakyat dalam memilih maupun dipilih yang merupakan implementasi.
Dari partisipasi dalam penyelenggaraan pemerintahan. Selanjutnya pada halaman 8, halaman 9, halaman 10, uraian-uraian mengenai itu telah dianggap dibacakan.
Di negara kita, prinsip penyelenggaraan pemilu.
Atau dikenal dengan prinsip keadilan pemilu.
Atau electoral justice diatur di dalam Undang Undang Dasar 45.
Khususnya di dalam ketentuan pasal 22 E ayat 1 Undang Undang Dasar tahun 1945.
Pemilihan umum dilaksanakan secara langsung.
Umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil setiap 5 tahun sekali.
Artinya, untuk mengukur kualitas pemilu.
Maka alat ukur yang dapat digunakan adalah apakah pemilu yang diselenggarakan.
Telah dilaksanakan sesuai dengan asas pemilu.
Yakni langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil.
Sebagaimana prinsip keadilan pemilu. Perspektif sosiologis empirik. Pasca era reformasi yang ditandai oleh jatuhnya
Non demokratif pada tahun 1998, praksis kita telah melaksanakan.
Artinya sudah 6 kali kita mengadakan pemilu.
Anggota badan badan perwakilan rakyat dan pemilihan presiden dan wakil presiden.
Bahkan pemilihan umum 2024 merupakan pemilihan umum serentak yang cukup kompleks.
Sebab selain diselenggarakan secara serentak pada hari yang sama.
Untuk memilih calon presiden dan wakil presiden.
Pemilu juga dilakukan untuk mengisi sebanyak 580 anggota DPR.
Anggota DPRD provinsi.
Kursi anggota DPR kabupaten kota.
Dan sebanyak 152 kursi anggota DPD pada November tahun 2000.
Dan akan ada 545 daerah yang menyelenggarakan pemilihan kepala daerah.
Secara serentak untuk memilih pemimpin daerah di tingkat provinsi, kabupaten, dan kota.
Dari pelaksanaan 6 kali pemilihan umum.
Kita dapat mengukur kadar kematangan atau tingkat maturitas demokrasi kita.
Sebab penyelenggaraan pemilihan umum yang adil dan dilaksanakan secara berkala.
Acapkali dijadikan salah satu instrumen untuk mengukur apakah kadar demokrasi kita.
Menjadi semakin baik atau bahkan mengalami penurunan.
Jangan-jangan tanpa disadari.
Boleh jadi demokrasi kita saat ini mengarah pada titik defisit demokrasi.
Pada tahun 99, 2004, 2009, dan 2014 serta 2000.
Perbedaan ini terletak pada adanya dugaan intervensi kuat dari sentral cabang kekuasaan eksekutif.
Yang cenderung dan secara jelas mendukung calon tertentu dengan segenap infrastruktur politiknya.
Anggapan bahwa presiden boleh berkampanye merupakan justifikasi yang tidak dapat diterima oleh nalar yang sehat dan etika yang peka.
Memang desain politik Undang Undang 7 2017 tentang pemilu yang membolehkan presiden berkampanye memiliki cakupan ruang yang terbatas.
Yakni tak kalah presiden akan mencalonkan diri kembali dalam kontestasi pemilihan presiden dan wakil presiden.
Artinya presiden boleh berkampanye ketika posisinya adalah sebagai pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Bukan berkampanye untuk mempromosikan pasangan calon presiden tertentu ataupun yang didukungnya.
Hal ini secara jelas diatur dalam bagian ke-8 kampanye pemilu oleh presiden dan wakil presiden dan pejabat negara lainnya.
Pasal 300, pasal 301 dianggap telah dibacakan.
Berdasarkan penafsiran sistematis dan penafsiran gramatikal terhadap hasil pasal tersebut.
Telah secara jelas diatur bahwa hak presiden dan wakil presiden untuk berkampanye digunakan pada saat pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Menjadi pasangan calon presiden dan wakil presiden dalam kontestasi pemilu.
Hal ini tampak pada pasal 301 Undang Undang Pemilu.
Oleh karena itu, apabila presiden dan wakil presiden turut mengkampanyekan calon yang didukungnya.
Maka tindakan ini telah mencederai prinsip moral dan etika kehidupan berbangsa dan bernegara.
Yang seharusnya dijunjung tinggi sebagaimana termuat di dalam ketetapan MPR nomor 6 tahun 2022.
Tentang etika kehidupan berbangsa dan secara filosofis lahir pada tahun 2000.
Akibat adanya kemunduran dalam etika kehidupan berbangsa sehingga menyebabkan krisis multidimensional.
Serta untuk memulihkan kembali, maka MPR kala itu membuat rumusan pokok-pokok etika kehidupan berbangsa dan bernegara.
Kutipan mengenai ketetapan itu pada angka 2, etika politik dan pemerintahan yang pada pokoknya memuat hal-hal sebagai berikut.
Kembali ke soal perselisihan hasil pemilu. Sejak pemilu presiden dan wakil presiden tahun 2004, 2009, 2014, dan 2000.
Tak pernah ditemukan pemerintahan yang turut campur dan cawe cawe dalam pemilihan presiden dan wakil presiden.
Akan tetapi pada pemilihan presiden dan wakil presiden tahun 2024 terjadi hiruk pikuk dan kegaduhan yang disebabkan secara terang-terangan.
Presiden dan aparaturnya bersifat tidak netral, bahkan mendukung pasangan calon presiden tertentu.
Apa yang dilakukan presiden seolah olah mencoba menyuburkan spirit politik dinasti yang dibungkus oleh virus nepotisme sempit yang berpotensi mengancam tata nilai demokrasi ke depan.
Oleh karena itu, dalam memeriksa, mengadili, dan memutus perselisihan hasil pemilu presiden tahun 2024 ini.
Mahkamah Konstitusi sepatutnya tak boleh hanya sekedar berhukum melalui pendekatan yang formal.
Legalistik dogmatis yang hanya menghasilkan rumusan hukum yang rigid, kaku, dan bersifat prosedural.
Melainkan perlu berhukum secara informal, non legalistik, ekstensif yang menghasilkan rumusan hukum yang progresif, solutif, dan substantif.
Tak kalah melihat adanya pelanggaran terhadap asas asas pemilu yang langsung, umum, bebas dan rahasia, jujur dan adil.
Sebagaimana ketentuan pasal 24.
Undang Undang Dasar 45 serta demi menegakkan prinsip keadilan pemilu.
Hal ini kemudian ditegaskan kembali oleh Mahkamah pada putusan nomor 85 tahun 2022 dan seterusnya dianggap telah dibacakan.
Halaman 18, 19 dianggap telah dibacakan.
Ketiadaan pembedaan dua rezim bagi pemilihan kepala daerah dan pemilihan umum membawa implikasi hukum tersendiri.
Termasuk berdampak pada berubahnya karakteristik penyelesaian perselisihan hasil pemilihan umum sebagaimana.
Pasal 22E Undang-Undang Dasar 45 yang semula menggunakan pendekatan prosedural justice menjadi substansial justice.
Dalam perkembangannya, mahkamah memang acapkali.
Seolah olah hanya menggunakan cara berhukum yang formal legalistik dengan menggunakan pendekatan keadilan prosedural.
Tak kalah menyelesaikan perselisihan hasil pemilihan umum untuk pemilih presiden dan wakil presiden tahun 2024, 2009, 2014, dan 2000.
Sebab tidak ada kebutuhan atau urgensi yang memaksa mahkamah untuk keluar dari paradigma keadilan.
Substantif karena memang terdapat kebutuhan yang memaksa mahkamah keluar dari pendekatan keadilan.
Hal ini dilakukan oleh mahkamah hanya apabila terdapat peristiwa pelanggaran kepala daerah yang secara nyata melanggar asas pemilu.
Di sisi lain, tak kalah mahkamah mengadili perselisihan hasil kepala daerah Jawa Timur dan sebagainya dianggap telah dibacakan.
Pada titik ini.
Mahkamah tidak hendak menjadikan dirinya.
Sebagai peradilan pidana atau peradilan perdata, mahkamah hanya akan mendudukkan secara proporsional dan melihat dari perspektif pasal 22E ayat 1 Undang-Undang Dasar tahun 1945.
Di mana pemilihan umum, baik itu pemilihan presiden dan wakil presiden maupun pemilihan anggota lembaga perwakilan.
Pemilihan kepala daerah harus dilaksanakan secara umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil.
Oleh karena itu, permohonan para pemohon pada dasarnya masih termasuk ke dalam ruang lingkup kewenangan mahkamah.
Pemilu juga harus dilaksanakan sesuai dengan prinsip pemilu yang menyatakan.
Tidak seorang pun boleh diuntungkan oleh penyimpangan dan pelanggaran yang dilakukan.
Dan tidak seorang pun boleh dirugikan oleh penyimpangan dan pelanggaran yang dilakukan oleh orang lain.
Dalam konteks pembuktian, dalam perkara perselisihan hasil pemilihan umum.
Khususnya pemilihan umum, pemilihan presiden dan wakil presiden.
Beban pembuktian pada awalnya berada pada pihak pemohon.
Namun, jika pihak termohon dan pihak terkait membantah, maka beban pembuktian akan bergeser pada keduanya.
Di sinilah terjadi peralihan beban pembuktian, shifting the burden proof.
Sebab dalam perselisihan hasil pemilihan presiden dan wakil presiden.
Selain waktu penyelesaiannya terbatas atau speedy trial.
Juga karena pada dasarnya data itu sendiri dikuasai oleh penyelenggara pemilu.
Dalam hal ini KPU dan Bawaslu.
Oleh karenanya apa yang dilakukan oleh para saksi memang sangat terbatas.
Dan hanya dapat menunjukkan adanya gejala atau bukti awal adanya.
Penyimpangan dan pelanggaran yang tidak sampai pada level pembuktian beyond reasonable doubt.
Sebagaimana dipraktekkan dalam pembuktian perkara pidana.
Oleh karena itu, paradigma pembuktian dalam derajat beyond reasonable doubt tidak tepat.
Dan tidak dapat dipraktekkan dalam peradilan pemilu inkasu Mahkamah Konstitusi.
Sementara itu, pada perbedaan.
Sementara itu pada pendapat berbeda.
Kali ini saya secara khusus akan memberikan catatan catatan dalam penyelenggaraan pemilu presiden tahun 2024.
Berdasarkan ulean pertimbangan tersebut di atas sebagai berikut.
Satu, demokrasi yang kita anut adalah demokrasi Pancasila.
Yang artinya pelaksanaan demokrasi yang didasarkan pada nilai-nilai luhur Pancasila.
Cita hukum dalam pembentukan hukum nasional.
Tapi juga merupakan cita etik yang menjadi rujukan dalam bersikap dan bertindak.
Tidak hanya bagi penyelenggara negara.
Termasuk presiden dan seluruh infrastruktur politiknya.
Tapi bagi seluruh warga negara.
Sebab negara kita tidak hanya harus diselenggarakan sesuai dengan prinsip rule of law.
Dua, dalam rangka melaksanakan prinsip rule of ethic.
Dan agar semua penyelenggara negara tunduk pada nilai etika yang luhur.
Maka pelaksanaan rule of ethic perlu ditegakkan oleh suatu mahkamah etik nasional.
Sehingga penyimpangan etika dalam penyelenggaraan negara dapat dihindari.
Khususnya cawe cawe presiden dalam pemilu di masa masa yang akan datang.
Yang tidak hanya merupakan tindakan abuse of power, tapi juga abuse of ethic.
Tiga, desain hukum pemilu, terutama konstrain waktu penyelenggaraan.
Penyelesaian sengketa perselisihan hasil pemilihan umum.
Perlu ditambah tidak hanya 14 hari dengan mempertimbangkan.
Ruang lingkup wilayah sengketa yang meliputi wilayah Indonesia.
Sehingga didapat waktu penyelesaian yang rasional, proporsional.
Dengan mengingat adanya waktu pemilihan presiden putaran kedua.
Dan waktu jadwal ketatanegaraan pada bulan Oktober.
Perlu juga dibuat undang undang lembaga kepresidenan yang memuat secara rinci.
Detail urean tugas pokok dan fungsi presiden sebagai kepala negara.
Sekaligus sebagai kepala pemerintahan.
Demikian catatan saya yang termuat pada dissenting opinion dalam perselisihan.
Hasil pemilihan umum presiden tahun 2024 sebagai ikhtiar untuk menjaga.
Dan menegakkan negara hukum yang demokratis yang berketuhanan sesuai dengan nilai-nilai luhur Pancasila.
Saya akan lebih jauh mempertimbangkan pokok pokok permohonan para pemohon.
Yang dianggap penting di samping dalam rangka untuk tetap menjaga nyala obor demokrasi di bumi pertiwi.
Yang belakangan ini telah mulai meredup karena tangan-tangan oligarki yang merusak.
Dan meninggalkan noda hitam dalam kanvas perjalanan demokrasi bangsa.
Pokok permohonan pemohon dan seterusnya dianggap telah dibaca dengan dalil-dalil.
Sebagaimana hampir sama dengan apa yang disampaikan oleh Profesor Saldi dan Profesor Eni.
Sekaligus sementara itu saya sampaikan dari halaman 25 sampai dengan halaman.
Semua dalil-dalil dianggap terbukti berlawanan dengan hukum.
Oleh karena itu harusnya dikabulkan.
Kemudian eksepsi termohon dan pihak terkait tidak dapat diterima dalam pokok permohonan.
Mengabulkan permohonan untuk sebagian.
Memerintahkan untuk dilakukan pemilihan suara ulang di provinsi yang terbukti.
Dan Provinsi Sumatera Utara.
Terakhir, perlu saya sampaikan.
Demikian pendapat berbeda dissenting opinion yang saya sampaikan dalam perselisihan hasil pemilihan umum presiden tahun 2024.
Hal ini saya lakukan sebagai wujud tanggung jawab moral.
Dan penilaian profesional atau professional judgment sebagai seorang hakim konstitusi.
Sekaligus sebagai akademisi yang independen.
Yang memutus sesuai dengan kewenangan serta kemampuan dan kapabilitasnya yang kelak akan saya pertanggungjawabkan kehadirat Tuhan Yang Maha Esa.
Sebagaimana sumpah saya sebagai seorang hakim yang perlu saya bacakan pada kesempatan ini.
Demi Allah, saya bersumpah bahwa saya akan memenuhi kewajiban hakim konstitusi dengan sebaik baiknya dan seadil adilnya.
Memegang teguh Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Dan menjalankan segala peraturan perundangan dengan seluruh lurusnya menurut Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Serta berbakti kepada nusa dan bangsa.
Tak kalah saya dilantik pertama kali menjadi hakim konstitusi bersifat final and binding di dunia maupun di akhirat bagi seorang hakim.
Sumpah dan keyakinan hakim menjadi kunci keadilan bagi masyarakat.
Pudar dan menurunnya standar etik.
Khususnya bagi penyelenggara negara.

Dan penegakan etik atau rule of ethic.
Sesuai dengan nilai nilai luhur Pancasila.
Jikalau ini tidak dilakukan,
Maka akan terjadi tragedi berhukum dan berkonstitusi.
Di negara hukum yang demokratis berdasarkan Pancasila.
Yang dapat menjauhkan kita dari cita cita menuju negara Indonesia.
Yang hebat, bermartabat, dan unggul dalam segala bidang.